Mama itu butuh saya nggak ada.
Saya tahu ini masalah.
Dan hal ini akan saya laporkan ke atasan kita.
Pak, please Pak, jangan kayak gitu dong, Pak.
Tapi untuk selanjutnya.
Jika tidak ada keterangan dari kepolisian atau dokter.
Kamu harus tetap masuk.
Pokoknya saya akan tunggu setengah jam.
Gue minta maaf banget.
Kayaknya gue gak bisa nganterin lo sampai periksa dokter deh.
Gue udah harus ke kantor nih sekarang.
Loh, kenapa, Sa?
Bukannya tega Sienna.
Kan ada mbak lo yang nemenin lo.
Tadi lo juga denger sendiri kan.
Gue dimarahin sama atasan gue.
Pak, saya berhenti di sini aja ya.
Pak, berhenti di sini aja, Pak.
Pak, kita putar balik terus balik ke rumah yang tadi ya.
Loh, Mbak, kenapa minta balik lagi?
Apalagi pas aku hamil sekarang. Kenapa?
Aku pas hamil.
Ngejalaninnya gak mudah banget, Mas.
Askara lahir aja dia lahir prematur.
Pas aku melahirkan.
Askara dan Askara.
Punya masalah jantung.
Allah sangat baik sama kita.
Askara boleh pulang.
Terus aku ngerawat Askara.
Tapi aku kena baby blues.
Dan dari situ.
Kamu mau ada pekerjaan di luar.
Kamu selalu batalin batalin.
Karena kamu selalu mikirin aku.
Terus di saat semuanya sudah.
Baik-baik aja akhirnya.
Dan di situlah momen di mana Askara.
Yang lagi butuh kamu.
Tapi sekarang kan untungnya kamu ada di sini.
Dan dulu tuh ya.
Pas aku kena masalah itu.
Untuk mengambil Rena.
Mengambil gimana maksudnya?
Namanya Amar Mahendra.
Lewat jalur hukum berarti.
Karena dia pikir sekarang kita udah ada Askara.
Takutnya Rena gak keurus.
Jadi dia masuk ke sana untuk mengambil Rena.
Tapi untungnya aku.

Aku ada kamu.
Momen di mana kamu butuh saya.
Saya nggak di situ.
Kita udah di lobi loh ini.
Tuh kan dia bengong.
Ya, nggak apa-apa lah. Walaupun Adi nggak berusaha mencegah aku untuk aku nggak kembali ke Pondok Pelita.
Oh ya Vel, berkas yang saya minta udah kamu bawa semuanya?
Udah, Pak, aman semuanya. Ini berkasnya. Saya coba cek ya.
Jadi Adi turun ke lobi emang karena ada urusan, bukan karena mau nganterin aku.
Oh iya, Pak Randy, saya bawa ini buat Bapak. Semoga cepat pulih ya, Pak.
Aduh, kamu tuh repot-repot. Terima kasih ya.
Maaf semuanya, saya rasa.
Perlu banyak hal yang kalian berdua bicarakan ya. Saya permisi dulu, saya harus pergi sekarang.
Bapak kok malah bengong sih?
Ya, oke. Mungkin ada beberapa yang harus kita bahas.
Kita duduk aja sana ya.
engga engga apa apa mau istirahat ya kalau mau istirahat ya udah engga apa apa
Ada yang mau kamu bicarakan? Something bothering you?
Andin sempat cerita sedikit soal.
Proses kelahirannya Askara.
Andin bilang Askara lahir prematur.
Dan pada saat itu Andin kena.
Lalu ketika Askara dibawa pulang.
Memperebutkan hak asuh Rena.
Semua yang diceritakan Andin.
Dan memang itu yang terjadi.
Banyak sekali kejadian.
Antara kamu sama dia.
Kamu meragukan atau?
Sedih aja dengarnya.
Ikutan sedih apalagi baru keluar dari rumah sakit.
Bertanya lagi, mengeluarkan.
Anak anak kamu.
Cerita kamu.
Serius ini tadi kita masuk ke kamar.
Normal kok kamu merasa sedih atau kayak merasa.
Walaupun mungkin kamu tidak ingat dengan cerita ini.
Rasa sedih yang timbul itu karena memang.
Ikatan cinta di antara kamu sama Andin.
Buat saya sedih itu.
Mama itu butuh saya nggak ada.
Saya tahu ini masalah.
Tapi saya nggak di situ.
Kamu bisa melewati itu semua.
Dan ini berkat Andin juga.
Andin seorang perempuan yang sangat kuat.
Dia bisa menguatkan dirinya dia sendiri.
Walaupun kamu gak ada di sini.
Tapi now you are here.
Ini merupakan sebuah hadiah terindah dan terbaik untuk Andin.
Juga buat mama, juga buat anak anak.
Now you're back.
Even though you don't remember anything, kamu tidak ingat apa-apa.
Tapi you are here, sayang.
Ya tapi kan.
Jangan menyalahkan diri kamu sendiri, please.
Di saat pengharapan itu muncul, saya kembali.
Pasti Mama, Andin, dan yang lainnya punya harapan yang besar tentang saya kan.
Tapi ternyata saya kembali dengan tidak membawa satupun ingatan.
Yang saya tahu tentang keluarga ini.
Seperti yang mama bilang berkali-kali.
Ingatan kamu akan kembali. Kami sabar kok menunggu.
2 tahun kami menunggu kamu.
Itu aja sudah membuat kami bahagia.
Menunggu ingatan kamu kembali bukan masalah buat kami semua.
Kita akan pelan-pelan bantu kamu.
Yang terpenting adalah di sini.
You know, ada sebuah rasa.
Rasa yang gak pernah hilang.
itu yang terpenting
akan airi sebagai atas bangsa itu nellah